Kapal Hendre merupakan kapal penangkap cumi terbakar di perairan laut antara Pulau Molu, Kepulauan Tanimbar, dan Pulau Tanimbar, Kabupaten Maluku Tenggara pada 3 September lalu.
Kapal yang bermuatan 32 orang itu terbakar setelah dihantam gelombang setinggi sekitar 3 meter.
Kapal pun terguncang hingga mengeluarkan asap tebal.
Semua anak buah kapal melompat dari atas kapal untuk menyelamatkan diri.
Naas, dua ABK terjebak di dalam kapal yang sudah terbakar.
Sementara itu, 5 orang berhasil menyelamatkan diri.
Hingga Kamis pagi, petugas Basarnas masih melakukan pencarian 25 ABK lainnya.
Jadi yang pada tanggal 3 mengalami kebakaran antara Pulau Molo, Saumlaki dan Pulau Tanimbar.
Tual. Dilaporkan POB 32 orang, 5 orang selamat, 2 orang meninggal.
Dan masih ada.
25 orang yang belum ditemukan.
Pencarian 25 korban tersebut akan terus dilakukan tim Basarnas.
Basarnas menduga para korban hanyut terbawa arus laut hingga puluhan mil dari Pulau Molu.
Muslimin Abbas, Ambon, Maluku.